Polisi masih memeriksa 6 saksi terkait aksi pengeroyokan oleh sekelompok pengemudi ojek online.
Belum ada tersangka yang ditetapkan dalam aksi yang rekamannya viral di media sosial ini.
Aksi pengeroyokan disertai perusakan ini terjadi di tengah konvoi iring-iringan jenazah pengemudi ojek online yang tewas kecelakaan Rabu malam.
Konvoi masa ojek online diduga menghalangi kendaraan Nissan X-Trail yang juga melintas di lokasi yang sama.
Dari cekcok mulut, perseteruan di Jalan Letjen Suprapto, Jakarta Pusat ini berakhir dengan aksi massa merusak mobil.
Diduga karena merasa terancam, pengemudi mobil berupaya kabur dari pengeroyokan. Namun malah menghantam sejumlah kendaraan ojek online.
Laju mobil akhirnya terhenti di underpass Jalan Senen Raya.
Ketiga penumpang mobil selamat setelah berhasil melarikan diri.
Mereka kemudian melaporkan kejadian ini ke Polres.
Polres Metro Jakarta Pusat.
Mobil yang rusak berat kini diamankan unit Laka Lantas Polres Jakarta Pusat di kawasan Lapangan Banteng.
Tak hanya kaca pecah dan bodi penyok karena diinjak-injak masa ojek online.
Di dalam mobil masih ditemui batu hingga helm ojek online yang diduga digunakan saat penyerangan.
Hingga Jumat, polisi masih mendalami kasus ini.
Tapi kita tetap masih mendalami keterangan tersebut.
Kita sedang memintakan memeriksa saksi-saksi.
Ya, salah satunya adalah pelapor dari MH.
Dan mungkin hari ini kita akan minta keterangan daripada supir atau penumpang yang ada di mobil itu.
Bukan cuma sekali, konvoi iring-iringan jenazah kerap kali malah berujung masalah.
Desember 2017, iring-iringan pembawa jenazah di Makassar juga berujung perusakan.
Rombongan pengantar jenazah yang melawan arus di antaranya merusak mobil pengendara bernama Putri Aprila.
Meski menurut Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan, kendaraan jenazah termasuk yang mendapat prioritas.
Aksi perusakan dan merugikan pengguna jalan lain tetap tidak bisa dibenarkan, apa pun alasannya.
Dalam kasus terbaru di Jakarta, problematika jalan raya ibu kota ini semakin diperburuk oleh ulah sekelompok massa.
Yang mengatasnamakan solidaritas pengemudi ojek online.
Dan sudah terhubung melalui sambungan telepon,
Igun Wicaksono, Ketua Umum Perkumpulan Pengemudi Transportasi dan Jasa Daring Indonesia.

Jadi ada tindakan anarkis yang dilakukan.
Namun ini semua adalah rentetan dari aksi kami pada saat hari itu Rabu malam.
Kami sedang melakukan pengawalan.
Kami lagi melakukan pengawalan.
Memang rombongan pengawalan ini sangat besar dan sangat panjang.
Buntutnya.
Pada saat saya juga ada di lokasi.
Saya mengantar sendiri rekan kami yang wafat ke rumah duka di daerah Pangkalan Asem, Jakarta Pusat. Oke. Ya. Nah,
Pada saat saya mengantar ke dalam rumah, ada rekan kami masuk ke dalam dan mengabari bahwa di depan sedang terjadi ricuh, Pak.
Ricu apa tuh?
Ada mobil diberhentikan oleh rekan-rekan kita karena rombongan kita masih sangat panjang.
Itu tidak mau berhenti.
Nah, mobil tersebut udah akhirnya diberikan jalan.
Namun membuka kaca dan melontarkan kata-kata yang kurang pantas.
Menurut informasi di rekan rekan kita.
Lalu tersinggung, ya.
Ya, memang.
Sebagian dari rekan-rekan kita.

Namun sebagian lagi terprovokasi.
Nah, di situlah terjadi adu argumen antara ojek online yang terprovokasi dengan sang pengemudi nih, pengemudi mobil.
Adu argumen sehingga menimbulkan debat yang sangat panas.
Kalau saya lihat, Mas Igun, maaf.
Kalau saya lihat adu argumen masih, apakah masih terjadi di situ?
Karena yang saya lihat kalau dari gambar.
Kan hanya teman-teman.
Batu dan helm ke arah.

Oh, enggak. Kan ada dua video yang sebelum.
Underpass, Mas. Sebelum
Jadi ada video lanjutan kan memang. Kemudian mobil itu kemudian stuck di underpass kan? Itu yang terakhirnya ujungnya ya.
Oke, silahkan dilanjutkan Mas Igun.
Iya, nah ini saya bicara tentang rentetan awalnya. Adu argumen itu menjadi panas, pengemudi mobil panik, langsung menabrakan beberapa rekan-rekan kita yang ada di depannya.
Yang memang pada saat itu sedang ngantri masuk ke dalam Jalan Pangkalan Asem gitu.
Nah, melihat itu, rekan rekan yang lain memberhentikan, namun pengemudi tidak mau berhenti.
Pengemudi terus menabrakkan kendaraannya, terhenti lagi dekat setelah halte busway di Jalan Pangkalan Asem.
Nah, yang ada di situ ya tambah tersulut emosinya.
Memberhentikan, tidak diindahkan, akhirnya melakukan.
Ya, pemukulan ke mobil memang.
Nah, ternyata pengemudi tambah panik lagi, memacu mobilnya sekencang mungkin ke arah underpass.
Namun terhenti lagi sebelum underpass.
Nah, di situ juga terjadi pengerusakan, mulai terjadi pengerusakan.
Nah, ujungnya memang pada saat di underpass.
Karena rekan-rekan hanya minta, "Pak, berhenti, berhenti."
Mau berhenti pengemudi ini.
Terus memacu kendaraannya.
Dan menabrak rekan-rekan dari pengemudi ojek online yang ada di lokasi.
Oke, baik. Itu kronologinya Mas Igun.
Sekarang jadi kalau misalnya tidak berhenti, apakah ganjaran yang harus didapat oleh mereka seperti itu, yaitu berupa penghancuran kendaraan, Mas Igun?
Ya, memang seharusnya tidak boleh terjadi seperti itu ya.
Ini adalah hal yang tidak kita izinkan sebenarnya.
Namun memang mungkin emosi dari rekan-rekan pengemudi ojek online ini yang sudah mengawal dari Tangerang hingga ke titik lokasi TKP.
Yang mereka lelah atau ada tekanan sehingga mereka menjadi lebih emosi pada saat di lokasi tersebut.
Mungkin juga pengemudi mobil juga lelah dan ada tekanan, Mas Igun.
Kita juga tidak tahu.
Tapi setelah kejadian kemarin, adakah evaluasi terhadap rekan rekan Anda?
Ya, memang kami akan melakukan evaluasi.
Dan kita sudah memberikan arahan bahwa hindari anarkis, hindari arogansi.
Jangan sampai terjadi lagi seperti ini.
Ini hal yang sangat tidak terpuji.
Karena kita sendiri ojek online yang akan menjadi rugi.
Mas Igun, sebenarnya tidak hanya kali ini saja, kalau tidak salah.
Kalau misalnya kita mau berbicara soal dalam tanda kutip arogansi ojek online.
Mungkin ingat waktu jalan layang nontol Casablanca ya waktu itu.
Jadi ada yang satu melanggar, kemudian ditilang, kemudian ada unjuk rasa dari teman-teman sesamanya.
Kalau seperti ini kasusnya bagaimana?
Pada saat itu tahun lalu itu ya kejadiannya di flyover Kota Kasablanka.
Pada saat itu.
Pihak kepolisian sedang melakukan operasi penertiban.
Namun ada yang tidak terima, rekan-rekan kita ditilang.
Dan akhirnya rekan-rekan yang ada di lokasi menghimpun rekan-rekan yang lain ya.
Saat itu juga saya sendiri pernah kasih arahan bahwa tindakannya tersebut adalah tindakan melawan hukum.
Karena petugas yang melaksanakan operasi tersebut adalah menjalankan tugas.
Menjalankan penegakan hukum.
Kalian ini tidak dibenarkan seperti ini.
Nah, memang kesulitan dari organisasi kami adalah sangat besarnya jumlah dari pengemudi ojek online yang ada di Jakarta ini.
Berapa Mas Igun sekarang anggotanya?
Kemungkinan bisa mencapai 900 ribu hingga 1 juta.
Jadi kalau misalnya ada hal-hal seperti ini, misalnya yang kejadian kemarin yang paling baru.
Anda juga tidak bisa memberikan sanksi apa pun sebagai ketua asosiasi?
Kalau untuk sanksi, ya kami bukan tempatnya untuk memberikan sanksi.
Kami hanya memberikan arahan.
Arahan dan pembinaan kembali bahwa jangan sampai terulang lagi hal hal seperti ini lagi.
Gitu. Nah.
Tapi bagaimanapun sudah merugikan orang lain, Mas Igun.
Betul, betul. Kami mengakui itu dan merugikan orang lain.
Namun perlu dipandang juga dalam segi aspek yang lain.
Kenapa sampai seperti itu terjadi?
Kita pengemudi ojek online juga memerlukan pembinaan, pengarahan.
Dan itu tidak bisa dilakukan oleh organisasi kami sendiri.
Tapi jadi tidak ada yang mengawasi organisasi.

Jadi ini organisasi hanya sesama pengemudi ojek online saja.
Tidak ada payungnya, tidak ada yang mengawasi, tidak ada yang membina juga.
Jadi hanya membentuk organisasi kumpul-kumpul begitu ya?
Saat ini kami kumpulan ojek online ini membentuk sebuah perkumpulan.
Kami lembagakan, kami legalkan.
Namun kami juga butuh nih.
Pemerintah juga perhatikan kami, ya kan.
Karena ini adalah masalah sosial, masalah kriminalitas juga.
Yang perlu perhatian dari semua pihak.
Ya, masalah kriminalitas yang dilakukan oleh salah satu anggota Anda, Mas Igun.
Ya, kriminalitas ya oknum lah kami bilang kan, tidak semuanya ya kan.
Apakah akan memberikan pendampingan hukum sekarang jika begitu?
Saya tanyakan soal itu.
Ya, memang hak dari setiap warga negara.
Adalah jika terjadi suatu tindakan melawan hukum.
Ya berhak mendapat pendampingan hukum.
Kami akan melakukan advokasi terhadap rekan rekan kita yang sedang bermasalah hukum.
Sudah, sudah, sudah.
Sudahkah ada beberapa teman yang dipanggil oleh polisi atas peristiwa itu?
Hingga saat ini kami belum dapat laporan.
Dari pihak kepolisian juga belum ada konfirmasi ke kami.
Dari rekan-rekan juga belum ada yang konfirmasi secara langsung.
Jadi mereka melakukan itu tindakan beramai-ramai.
Tapi juga tidak ada yang konfirmasi kepada Anda.
Siapa yang melakukan, tidak ada informasi, tidak ada laporan juga kepada Anda?
Iya, hingga saat ini belum ada.
Saya sudah minta kepada rekan-rekan lain.
Silakan. Ini banyak juga yang luka-luka rekan-rekan kita.
Kendaraannya, motornya juga hancur.
Ditabrak oleh pengemudi kendaraan mobil tersebut.
Tapi itu memang ekses dari bentuk pengeroyokan pasti memang ada dua pihak, Pak Mas Igun ya.
Pasti dua pihak.
Karena sekali lagi ini pengeroyokan.
Mas Igun, jadi rupanya memang tidak ada, kalau saya simpulkan memang tidak ada solusi yang mungkin bisa diberikan oleh
Perkumpulan Pengemudi Transportasi dan Jasa Daring Indonesia.
Selain hanya himbauan.
Itu tadi tidak ada jaminan apakah semua anggota Anda mengindahkan arahan Anda itu.
Mereka sudah memonitor arahan kita.
Saya minta mereka cooling down.
Jangan sampai ada terjadi lagi.
Mereka sudah setuju semuanya untuk tidak melakukan lagi.
Namun yang kita tidak tahu ke depan seperti apa nanti ya kan.
Sekali lagi tidak ada jaminan berarti ya.
Usia yang turun naik. Oke.
Berarti tidak ada jaminan.
bukan tidak mungkin ke depan ojk online akan kembali melakukan penghakiman jalanan lancar ya
Melakukan penghakiman jalanan seperti itu ya, Mas Igun?
Ya, kita akan berusaha seoptimal mungkin, semaksimal mungkin.
Agar rekan-rekan ojek online ini bisa kita bina terus, bisa kita arahkan terus. Seperti itu.
Baik, terima kasih Mas Igun Wicaksono.
Ketua Umum Perkumpulan Pengemudi Transportasi dan Jasa Daring Indonesia.